Pasar keuangan Indonesia membukukan kinerja negatif pada perdagangan terakhir pekan lalu.
Pada minggu ini hanya akan ada 2 hari efektif perdagangan.
Sehingga tak menutup kemungkinan pelaku pasar akan ambil untung atau profit taking.
Dalam jangka pendek untuk pergi berlibur karena libur Idul Adha.
Lantas apakah pendeknya aktivitas perdagangan di bursa saham akan membuat pasar lesu?
Karena transaksi yang sedikit.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Praktisi pasar modal Hans Kueh.
Selamat pagi, Pak Hans.
Selamat pagi, Pak.
Ya, Pak Hans, kalau kita review ya.
Pekan lalu memang terjadi perdagangan yang tidak baik di akhir pekan.
Bahkan terjadi tren penurunan IHSG dalam sebulan terakhir.
Apakah Anda melihat ini karena memang ada faktor eksternal yang begitu dominan?
Terutama terkait dengan kebijakan The Fed yang disinyalir akan kembali menaikkan suku bunga.
Sebanyak dua kali sepanjang tahun ini.
Ya, memang kalau kita lihat akhir pekan lalu itu testimoni dari Jerome Powell.
Itu yang mempengaruhi pasar ya.
Jadi pernyataan Jerome Powell yang menyatakan bahwa.
Fed belum selesai dengan kenaikan suku bunga mereka.
Kemudian memang dia berhati-hati, tetapi dia memprediksi.
Butuh mungkin dua kali lagi kenaikan tingkat suku bunga ya.
Jadi ini yang menyebabkan pasar agak kecewa.
Memang kenaikan Juli itu probabilitasnya cukup tinggi ya.
Dan saya pikir pasar nggak akan terlalu terkejut ya.
di tujuh puluh empat tujuh puluh enam tujuh puluh enam persenan probabilitas kenaikan di juli
Persenan probabilitas.

Tetapi pasar khawatir dengan satu kali lagi kenaikan ya.
Yang mungkin bisa terjadi di September.
Dan itu mungkin tidak bisa diterima pasar.
Sehingga menyebabkan pasar bergerak negatif karena hal tersebut.
Pak Hans, kalau kita bicara mengenai suku bunga Amerika Serikat.
Kita review juga Wall Street yang terkoreksi cukup dalam.
Terutama saham-saham mega cap ya.
Ini kalau kita lihat saham yang sensitif terhadap suku bunga.
Lalu apakah ini juga berpengaruh terhadap global?
Terutama sektor perbankan.
Tanah air, Pak?
Ya, sebenarnya pasti pasar melihat kenaikan suku bunga ini.
Semakin membawa masalah ya.
Karena memang bisa menyebabkan ekonomi melambat.
Kemudian potensi resesi terjadi di Amerika.
Jadi pasar sebenarnya tidak terlalu happy dengan kenaikan suku bunga.
Nah, sektor perbankan sebenarnya dianggap cukup netral ya.
Terhadap kenaikan suku bunga ya.
Biarpun dalam kapasitas kenaikan tertentu.
Pasti ada pengaruh pada sektor perbankan.
Karena bisa menyebabkan kredit macet yang meningkat.
Kalau bunganya bergerak naik terus gitu.
Nah, tetapi di sisi lain sektor yang banyak tertekan itu teknologi ya.
Karena pasar perusahaan teknologi itu mengandalkan pertumbuhan di jangka panjang.
Ketika cost of fund naik, valuasi tertekan turun cukup banyak gitu.
Nah, di dalam negeri sendiri sebenarnya.
Kalau kita lihat BI kan mempertahankan tingkat suku bunga kita ya.
Target inflasi kita udah masuk ke target BI.
Gitu ya.
Jadi sebenarnya BI itu punya ruang mempertahankan suku bunga gitu.
Tetapi yang jadi masalah kita adalah faktor eksternal.
Terutama adalah mulai melambatnya surplus neraca perdagangan kita.
Kemudian masih ada potensi dana keluar dari pasar kita ya.
Mengingat Federal Reserve masih terus menaikkan tingkat suku bunga mereka.
Kalau internal ini saya baca.
Sendiri masih tinggi ya Pak untuk suku bunga kredit pada bank asing ya di bulan Mei kemarin ya.
Apakah ini juga berpengaruh, Pak?
Ya, pasti kalau kita lihat tren bunga yang tinggi ini.
Lama-lama dia akan mendorong suku bunga kredit makin lama makin tinggi gitu ya.
Dan terlihat ada indikasi ada sedikit perlambatan pertumbuhan ekonomi gitu.
Jadi BI sebenarnya mempertahankan suku bunga, tidak menaikkan suku bunga.
Tetapi kelihatan tidak bisa menurunkan tingkat suku bunga acuan kita.
Mengingat Federal Reserve masih ada dua kenaikan.
Saat ini spread antara kita dengan 7 days.
Days repo rate kita dengan mata uang Fed Fund Rate itu 50 basis point.
Berarti kalau ada dua kali kenaikan 50 basis point di Amerika.
Maka tingkat suku bunga dalam negeri dan luar negeri antara Indonesia dan Amerika.
Itu akan sama.
Nah, yang agak berbahaya itu adalah potensi capital outflow ya. Ketika
Tingkat suku bunga itu sama ya.
Jadi khawatirnya dana bergerak keluar mengambil mata uang safe haven.
Dan masuk ke obligasi pemerintah Amerika.
Itu yang jadi masalah.
Jadi tentu dalam negeri juga akan berpengaruh pada bunga deposito tetap tinggi.
Dan bunga kredit juga akan bergerak naik.
Pak Hans, kalau kita bicara mengenai efektivitas kinerja bursa di pekan ini hanya 2 hari ya.
Hari ini dan besok Selasa.
Apakah akan ada aksi profit taking mengingat memang 2 hari kerja ini?
Sangat masih dianggap tidak signifikan terhadap pergerakan bursa.
Tadi faktor eksternal begitu sangat dominan.
Apakah Anda melihat pasar akan melakukan ini atau justru wait and see tadi terkait dengan beberapa isu global?
Ya, kelihatan pasar akan sedikit terkoreksi terbatas gitu ya.
Jadi tentu sesudah berita minggu lalu yang tak terlalu bagus gitu ya.
Pekan ini mungkin pasar perdagangan pendek.
Orang nggak berani agresif, mungkin sebagian akan wait and see dan profit taking gitu.
Sehingga kalau kita perkirakan mungkin pasarnya akan konsolidasi melemah ya.
Dengan support 6626 sampai 65.
Resisten di 6665 sampai 6717 gitu.
Jadi memang saat ini pasar sedikit hati-hati ya, karena kelihatan global belum berakhir dengan inflasi yang tinggi ya.
Kemarin Bank Norwegia dan Bank of England itu mengejutkan pasar dengan melakukan kenaikan sampai 50 basis point gitu ya.
Jadi ini kenaikan yang cukup tinggi dan Bank Swiss juga naikin 25 basis point gitu.
Jadi indikasi yang diberikan oleh Eropa ini adalah bunga masih akan tinggi karena inflasinya tidak turun seperti harapan mereka gitu.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya periode bunga naik tinggi, kemudian inflasi yang tinggi ini belum berakhir di pasar gitu.
Kemarin juga di Amerika itu masalah besarnya bukan di inflasi, tapi di inflasi inti gitu ya.
Pak, kalau kita bicara dengan kondisi.
Eropa tadi yang menarik kalau saya juga cermati terkait dengan kebijakan suku bunga di Inggris sendiri.
Bagaimana Anda lihat komoditi, Pak, dalam pekan ini, Pak?
Ya, memang kalau kita lihat minyak itu turun karena kelihatan Eropa itu inflasinya masih cukup tinggi.
Sehingga bank sentral di sana masih akan melanjutkan kenaikan suku bunga.
Sehingga kalau bunga naik itu akan mengurangi pertumbuhan ekonomi dan akan menyebabkan demand dari minyak menurun gitu.
Nah, selain itu kemarin juga Tiongkok juga melambat ekonominya.
Jadi stimulus yang diberikan Tiongkok itu kurang dari harapan pasar.
Sehingga itu yang mendorong harga minyak tertekan turun ke bawah gitu.
Jadi selama ekonomi global masih dalam periode inflasi tinggi, suku bunga bergerak naik ke atas.
Itu diperkirakan akan memperlambat ekonomi, menyebabkan demand harga minyak tertekan turun ke bawah.
Tapi ada faktor Rusia juga ya nanti harus kita perhatikan. Baik.
Nah, berarti global masih sangat signifikan mempengaruhi terhadap sentimen dalam negeri.
Kalau kita menunggu beberapa data yang akan dirilis baik itu dari Amerika maupun Indonesia, seberapa signifikan, Pak?
Dengan waktu kerja yang hanya efektif 2 hari ini terhadap pasar?
Ya, tentu kalau saya pikir pelaku pasar lebih akan wait and see gitu ya.
Jadi mereka cenderung akan.
Menanti gitu ya.
Bahwa kita cuma berdagang 2 hari, kemudian kita libur.
Jadi pasar cenderung akan wait and see dan cenderung sedikit profit taking ya.
Jadi perdagangan mungkin akan relatif lebih sepi pergerakannya pada pekan ini.
Tadi Anda katakan salah satu yang harus concern adalah capital outflow.
Kalau kita lihat Tiongkok ataupun China memangkas suku bunganya.
Dan ini apakah juga mempengaruhi terhadap bagaimana investor bisa shifting dari Indonesia emerging market ke China?
Kemudian sebelumnya pekan lalu.
Ke Bank of Japan juga cukup memberikan prospek.
Bagaimana harusnya BI bersikap dengan kebijakan ini, Pak?
Jadi memang kalau kita lihat sekarang yang kita hadapi.
Tahun lalu dana asing itu banyak sekali inflow di pasar saham kita.
Tapi outflow di pasar obligasi.
Tetapi dari akhir tahun itu terjadi perubahan gitu ya.
Ketika mereka melihat tingkat suku bunga Federal Reserve sudah mendekati ujung kenaikan.
Itu dana asing mulai masuk lagi inflow ke pasar obligasi kita.
Jadi yield kita makanya menguat sampai 6,6.
Nah, dengan posisi yield kita di 6364 gitu ya.
Dengan suku bunga acuan Amerika di lima.
Dalam negeri 5,75 gitu ya.
Sebenarnya ini juga menimbulkan resiko outflow dana keluar dari pasar kita gitu.
Apalagi Federal Reserve masih terus berusaha menaikkan tingkat suku bunga untuk mengendalikan.
eropa juga mengalami kemasyarakatan
Eropa juga mengalami kenaikan.

Ada rebalancing yang terjadi gitu ya.
Jadi mungkin dana itu memang ada sebagian yang akan bergerak outflow dari pasar kita.
Nah, ini yang terlihat oleh kita dalam pergerakan pelemahan nilai tukar rupiah kita gitu.
Nah, ini yang akan diantisipasi oleh bank sentral kita gitu ya.
Dan upaya terakhir mereka mungkin adalah menaikkan tingkat suku bunga satu kali lagi ya.
Mungkin sesudah edisi menjelang September.
mungkin sesudah edc menjelang september
Memang menaikkan tingkat suku bunga.
Mereka, dia akan.
Kelihatan bank sentral kita akan.
Yang terakhir. Terakhir, Pak.
Ini terkait dengan rekomendasi saham-saham.
Dalam pekan ini hanya 2 hari efektif.
Apa saja nih yang perlu di.
Koleksi ataupun mungkin momen tadi ya.
Meskipun banyak WNI.
Tapi buat para pelaku pasar yang
Tidak sabar untuk merangkup untung.
Di pekan ini apa saja Pak yang menarik?
Ya, memang yang pertama.
Kita lihat, saya merekomendasikan.
Saham seperti Excel ya. Jadi dia.
Tren turun di jangka pendek.
Gitu ya. Kita rekomendasi akumulasi.

Cut loss di bawah 1870.
Target kita 2050.
Saham kedua yang kita
Rekomendasikan beli itu tebik ya dalam.
Tren turun juga. Kemudian.
Kita rekomendasi dibeli di 2000.
Cut loss di bawah 1960.
Target kita 2120.
Kemudian saham berikutnya Unilever ya.
Kita rekomendasikan beli di 4.200.
Cut loss di bawah 4.220.
Target kita 44.
4630 gitu. Nah, itu tiga saham.
Yang kelihatan bagus untuk kita trading.
Nah, tentu pasar juga memperhatikan.
Faktor Rusia ya. Karena
Mempengaruhi harga minyak.
Global gitu ya. Jadi minyak itu.
Kelihatan rebound ya sesudah ada.
Moskow ya, tentara di Moskow.
Dengan kelompok tentara bayaran. Tapi
Bayarannya sudah mundur.
Akan menerapkan darurat militer.
Dan pasar memperkirakan.
Ada campur tangan dari Gedung Putih.
Terkait aktivitas tersebut.
Nah, ini menimbulkan.
Kekhawatiran tentang stabilitas.
Politik di Rusia sendiri.
Dan ini mempengaruhi potensi.
Suplai minyak gitu ya. Jadi minyak.
Mungkin akan ada rebound sesudah.
Penurunan pekan lalu akibat.
Baik, Pak Hans Kueh, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Semoga para pelaku pasar.
Semangat ya meskipun 2 hari kinerja.
Dari bursa, tadi faktor-faktor eksternal.
Masih menjadi sentimen yang harus diwaspadai.
Terutama isu geopolitik Rusia.
Dan juga kenaikan suku bunga dari.
The Fed. Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak.
Ya, terima kasih.